Sejalan dengan program pemerintah untuk menekan polusi udara Jakarta.
Dengan mengubah motor berbasis bahan bakar menjadi tenaga listrik.
Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 26 Rawamangun, Jakarta Timur.
Membuat konversi mesin berbahan bakar minyak menjadi mesin bertenaga listrik.
Proses pengerjaan konversi mesin ini dilakukan siswa dengan menargetkan 3 bulan pengerjaan.
Perubahan sendiri dilakukan mulai dari bagian kaki-kaki mobil hingga tenaga kelistrikan di bagian mesin.
Dengan menggunakan daya 75 kV atau 10 kW yang mampu mencapai jarak tempuh 180 km.
Maka PR kita adalah bagaimana caranya si motor listrik ini bisa mengakomodir, karena karakteristik dari si Jimny ini sendiri kan untuk off-road, jadi mau nggak mau kita harus meramu si motor listrik yang mumpuni buat tujuan itu tadi. Untuk charging dan itu sekitar 8 jam normalnya, karena kita kebetulan belum menggunakan fast charging ya. 8 jam normal gitu ya.
Karena kita menjaga keawetan baterai itu sendiri.
Program konversi mobil listrik yang diinisiasi perusahaan listrik negara ini.
Bertujuan mendorong siswa untuk ikut berpartisipasi dalam industri mobil listrik.
Nah, tujuannya apa? Tadi satu adalah memberikan pengetahuan.
Memberikan experience, knowledge kepada siswa-siswa di sini.
Sehingga mereka tahu mobil listrik itu apa.
Nah, sekarang mereka sudah pasti tahu.
Yang kedua pasti nanti setelah afternya di sini mereka sudah punya pengalaman.
Sehingga kalau lulus sudah pasti mudah mencari pekerjaan.
Dengan keterampilan siswa yang telah dipelajari, pihak sekolah pun siap.
Jika ada peningkatan permintaan untuk mengkonversi motor berbahan bakar menjadi tenaga listrik.
Stefanus Wangge, Jakarta.